Hingga 25 Juli, secara akumulatif, kasus COVID-19 DKI Jakarta masih tertinggi se-Indonesia dengan jumlah 786.880 kasus.
Dari angka tersebut, 702.477 di antaranya dinyatakan sembuh dan 11.181 meninggal dunia.
Setelah 1,5 tahun hidup di tengah pandemi, bagaimana tanggapan warga ibu kota? Menurunkan itu bang, pedagang kecil bang, jadi.
Susah jualan, kayak ibu saya dagang nih, jualan malam, jadi pembelinya sepi, Bang. Udah itu aja sih, Bang. COVID sih menurut saya itu suatu hal yang menakutkan ya sebenarnya, karena virusnya itu sangat cepat sekali menyebarnya dan kebetulan untuk kasus saya sendiri, teman-teman sekitar saya, keluarga saya juga cukup banyak yang udah kena COVID gitu.
COVID-19 itu ya istilahnya wabah yang sampai saat ini tuh masih banyak ya, maksudnya berpengaruh ke sektor pekerjaan, terutama terdampak juga ke pekerjaan di kantor saya.
Tanggapan saya soal COVID-19 ini sangat meresahkan.
Seluruh warga Indonesia ya, salah satunya ya karena terganggunya setiap kerjaan yang ada.
Gubernur DKI Jakarta mengusulkan revisi peraturan daerah yang mengatur sanksi pelanggaran protokol kesehatan.
Anies Baswedan mengusulkan adanya sanksi pidana bagi pelanggar protokol kesehatan.
Lalu bagaimana tanggapan warga?
Kalau sanksi pidana menurut saya sebenarnya kurang perlu ya, karena menurut saya lebih tepat.
Sanksi sosial aja sih, seperti mungkin disosialisasikan karena sejauh ini kayaknya sosialisasi untuk protokol kesehatan itu sebenarnya masih kurang, apalagi untuk warga-warga yang menengah ke bawah gitu.
Jadi kalau untuk sanksi pidana sih menurut saya tidak perlu ya sebenarnya.
Istilahnya untuk sanksi ya Mas, sanksi untuk pelanggar protokol COVID, kalau menurut saya sih masih kurang setuju, Mas.
Soalnya kan di sini banyak juga dari kita, misalnya dari pekerja-pekerja informal, contohnya kayak pedagang gitu yang dirugikan.
Kalau dari sektor kantor seperti karyawan swasta sih oke lah.
Anggapan untuk yang melanggar protokol kesehatan harus diberi sanksi dan teguran agar supaya warga masyarakat Jakarta tertib dengan protokol.